Selama ini, kalian telah diberitahu tentang ibu tiri yang jahat.
Dan bagaimana mereka memperlakukan anak tiri mereka.
Kita semua percaya cerita itu, bukan?
Itulah mengapa cerita ini sama pentingnya.
Nun jauh di sana, di sebuah kota yang terletak di atas bukit yang diselimuti salju.
Hiduplah seorang pedagang bernama Peter.
Yang tinggal di sebuah pondok bersama istri dan dua anaknya yang lucu.
Semuanya baik-baik saja.
Sampai suatu hari istri Peter jatuh sakit dan sayangnya tidak bisa sembuh.
Peter sekarang bersama kedua anaknya.
Dia sendirian selama beberapa tahun, dan ketika anak-anaknya mulai tumbuh.
Dia menyadari bahwa dia membutuhkan bantuan untuk membesarkan mereka dengan baik.
Dan pasangan untuk berdiri.

Lalu Peter menikah dengan seorang wanita yang menjadi ibu tiri anak-anaknya, Samantha.
Celine, kau perlu membersihkan kamarmu.
Tidak baik dibiarkan berantakan.
Aku tahu itu.
Kau adalah ibu tiri yang jahat.
Kau memasuki rumah kami beberapa bulan lalu.
Dan kau sudah membuat kami melakukan semua ini.
Aku tidak akan berada di bawah kekuasaan siapa pun.
Bagus kau di sini, Jeremy.
Bisakah kau ambilkan panci itu?
Aku tidak bisa meraihnya.
Kau pikir kau dapat memperlakukan kami dengan buruk di rumah kami?
Kau yang orang asing di sini, bukan kami.
Jeremy dan Celine tidak pernah mendengarkan Samantha.
Mereka lebih takut padanya daripada yang mau mereka akui.
bisakah kau percaya
dia memintaku untuk memperbaiki kamarmu
Dia memintaku untuk membersihkan salju sebelum aku duduk di kursi.
Aku tidak mau mendengarkan.
Lalu apa yang dia lakukan?
Apa dia memberimu makanan basi untuk dimakan karena tidak mematuhinya?
Itukah sebabnya kau melewatkan makan malam tadi malam?
Aku tidak mendengarkannya dan duduk di kursi taman tanpa membersihkan salju.
Jadi tentu saja pakaianku basah semua.
Dan aku harus mengganti pakaianku.

tapi ya berani sekali dia memberitahu apa yang harus saya lakukan

Dengarkan, dia membuat kue.
hanya agar dia bisa menyuruhku mencuci piring
Hanya agar dia bisa menyuruhku mencuci piring.
Dan membersihkan dapur nanti.
Apa kau mencuci piring?
Apa dia membuatmu mengepel lantai karena tidak mendengarkannya?
Hmm.
Sebenarnya dia tidak pernah memintaku untuk melakukan apa pun.
Tapi bagaimana jika dia melakukannya?
Kita tidak bisa membiarkan dia mengambil alih hidup kita sepenuhnya.
Kita harus menyingkirkannya.
Keesokan.
Keesokan harinya, ketika Samantha kembali dari pasar.
Dia melihat seluruh rumah berantakan.
Semuanya berantakan dan berserakan.
Ibu Tiri, Jeremy sedang tidak enak badan.
Tolong bantu aku.
Oh tidak, apa yang terjadi padanya?
Yang hanya bisa disembuhkan dengan stroberi.
Tidak ada kondisi seperti itu.
Selain itu, ini bukan musim yang tepat untuk stroberi.
Kau pikir kami berbohong?
Inikah cintamu pada kami?
Aku tahu kau tidak peduli tentang kami.
Bagaimanapun juga kau adalah ibu tiri kami.
Kalau saja ayah ada di sini, tapi dia pergi selama 3 hari.
Bukan begitu cara untuk berbicara dengan ibumu.
Baiklah, aku akan pergi ke pasar dan mencari stroberi.
Tidak, kau tidak akan menemukannya di pasar.
Ada beberapa di perbukitan Reta.
Perbukitan Treta jauh sekali.
Tapi Samantha tetap setuju karena dia tidak pernah berpikir bahwa anak tirinya akan berbohong untuk menyingkirkannya.
Phew, syukurlah kau setuju, Ibu Tiri.
Sebelum kau pergi, bisakah kau membersihkan rumah?
Kau lihat, aku tidak bisa meninggalkan Jeremy sebentar saja.
oh tentu sayang
aku akan pergi ke sana
aku akan pergi ke rumah

aku akan pergi ke rumah

aku akan pergi ke rumah

Meskipun baru saja kembali dari pasar dan melakukan perjalanan yang melelahkan, Samantha membersihkan seluruh rumah.
Butuh satu hari baginya untuk mencapai perbukitan dan satu hari untuk kembali melewati salju.
Samantha mengemas roti untuk dia makan dan selimut untuk menghangatkannya.
Dia memberitahu Celine untuk merawat saudaranya dengan baik tanpa menyadari nasibnya sendiri yang dibuat oleh anak tirinya.
Samantha berjalan melewati salju tebal selama berjam-jam.
Oh, mantelku basah.
Mungkin aku harus melepas ini dan menggunakan selimutnya.
Saat dia membuka tasnya, dia menemukan bahwa selimutnya sobek dan rotinya dipenuhi jamur.
Samantha tahu bahwa ini pasti perbuatan anak tirinya.
Aku bermil-mil jauh.
Dari rumah dan di perbukitan Treta. Tidak ada tempat tinggal di sekitar. Bagaimana
Aku bisa kembali ke rumah untuk anak-anak? Aku harus apa? Samantha sangat patah hati sehingga.
Dia tidak menyadari ketika tiga percikan api muncul di sampingnya. Dia menangis.
Orang yang menangis membuatku sangat gugup. Oh, minggirlah, biar kutangani ini.
Siapa kalian? Oh, halo Nona, aku Hazel, ini Silly, dan ini Tommy. Kami adalah tiga kurcaci dari
Memecah ketegangan. Ini bukan bukit ajaib, tapi kami adalah tiga kurcaci yang tinggal.
Di dekat sini. Mau kau bergabung untuk minum minuman panas? Setelah Samantha merasa hangat.
Dan nyaman, dia menceritakan kisahnya kepada mereka. Mereka menganggapku tidak mencintai.
Mereka hanya karena aku ibu tiri mereka. Andai saja mereka memikirkan tindakannya dan berhenti.
Mempercayai apa yang mereka dengar.
Para kurcaci saling memandang dan membuat rencana. Mereka meminta Samantha untuk.
Membantu membersihkan salju di atas atap mereka. Samantha ingin berterima kasih atas keramahan.
Mereka, dia langsung setuju. Saat Samantha meninggalkan ruangan, kita harus memberinya.
Sihir kepatuhan. Tidak peduli apa yang dia minta untuk dilakukan anak-anaknya, mereka harus.
Mematuhinya. Itu ide yang bagus. Aku yakin dia akan membantu anak-anaknya melihat kesalahan mereka dan.
Memperbaikinya. Aku juga ingin memberinya hadiah lain.
Saat Samantha sedang membersihkan salju di atap mereka.
Stroberi.
Melupakan apa yang dilakukan Jeremy dan Celine.
Samantha memetik semua stroberi dan sekarang bersemangat untuk pulang.
Dia menyimpan beberapa stroberi untuk para kurcaci.
Tidak tahu bahwa sihir merekalah yang membuat stroberi di luar musimnya.
Saat Samantha berjalan pulang, dia tahu ada sesuatu yang berbeda.
Dia merasa percaya diri dan lebih kuat dari sebelumnya.
Saat Samantha kembali ke rumah,
Kau, maksudku, ibu tiri?
Kau membawa stroberi?
Jeremy, kau terlihat sehat sekarang.
Mungkin kondisimu sudah mulai sembuh dengan sendirinya.
Kau tidak akan membutuhkan stroberi ini sekarang, bukan?
Tidak, maksudku aku.
Jeremy dan Celine, aku lelah.
Mengapa kalian tidak membersihkan semua ini?
Keinginan untuk patuh yang aneh mengalir di Jeremy dan Celine.
Dan mereka mematuhi setiap kata.
Mereka berdua mulai membersihkan rumah meskipun mereka tidak tahu mengapa mereka mendengarkan ibu tiri mereka.
Tunggu, apakah mereka mendengarkan aku?
Hmm, ini menarik.
Sekarang bernyanyi.
Hebat sekali.

Baiklah, itu hukuman yang cukup untuk kalian.
Sekarang katakan yang sebenarnya.
Mengapa rotiku dipenuhi jamur dan selimut aku robek?
Karena aku merendam rotimu.
Dan aku memotong selimutmu.
Kenapa melakukan itu?
Kami ingin menyingkirkanmu.
Kau adalah ibu tiri kami dan ibu tiri tidak menyukai anak tiri mereka.
Bahkan ketika.
Jeremy dan Celine mengatakannya dengan keras.
Mereka menyadari bahwa mereka telah salah melakukannya.
Ibu mereka bisa saja terluka karena tindakan mereka.
Ketika kau mempercayai sesuatu begitu saja.
Itu memengaruhimu dan semua orang di sekitar.
Sangat penting untuk menghadapi kesalahan.
Dan tidak pernah mempercayai semua yang kita dengar.
Anak-anak memahami kesalahan mereka.
Dan memeluk ibu mereka dengan sepenuh hati.
Samantha menyadari bahwa para kurcaci telah membantunya dengan sedikit sihir.
Setelah beberapa hari.
dia kembali ke kubu kecilnya
Kecil dengan muffin untuk berterima kasih kepada kurcaci atas bantuan mereka.
Dia meminta mereka untuk mengambil sihir itu karena dia tidak membutuhkannya lagi.
Jeremy dan Celine sekarang mendengarkan ibu mereka bukan karena tersihir.
Tapi karena rasa hormat dan cinta.
Sebuah keluarga telah bersatu kembali.
Dan Jeremy dan Celine telah mempelajari pelajaran yang penting.
Jangan pernah begitu saja percaya yang kau dengar.